Iya, Kang, sebentar.
Hei, si rambut merah.
Lagi nyebrang jalan.
Nggak lihat kiri kanan dulu.
Itu salah kamu.
Kejar Kang Murad.
Mama meni lama pisan ih.
Neng nunggunya udah sejam tahu.
Johnny sekarang sudah kerja lagi.
Jadi security lagi?
Ketemu atau telepon?
Kamu udah damai sama Joni?
Kamu gak dendam?
Enggak, kan Johnny udah minta maaf.
Dia ngaku salah.
Biasa aja, Kang.
Oh iya, dia titip salam.
Dia mau telepon, tapi takut katanya.
Kalau gitu nanti aku yang nelpon.
Biar seperti dulu, gak ada ganjelan.
Iya, terima kasih.
Kamu gak usah terima kasih ke saya.
Saya nggak pernah ngasih modal ke kamu.
Saya nggak pernah ngasih tips.
Bagaimana caranya menjadi pengusaha yang sukses.
Karena kebetulan saya memang nggak tahu.
Saya juga nggak pernah.
Tapi Akang selalu ngasih semangat ke saya.
Kalau itu kewajiban saya sebagai orang tua.
Waktu saya datang ke Akang.
Saya datang sebagai anak.
Mendoakan langkah saya.
Ngasih semangat buat perjuangan saya.
Pengganti orang tua saya yang sudah nggak ada.
Pengganti Kang Bahar yang juga sudah nggak ada.
Gimana kabar bekas anak buah kamu?
Bekas anak buah saya.
Masih saya anggap keluarga.
Tetap jadi keluarga saya.
Beberapa sudah memutuskan pensiun.
Gobang sudah nggak di terminal.
Gobang katanya mau ternak lele.
Cecep yang tadinya di terminal juga.
Sekarang katanya lagi merintis ternak bebek.
Di jalan sudah habis.
Murad sama Firman Sahpitra dagang bubur ayam.
Kapan-kapan kita ke sana makan bubur ayam.
Terus siapa lagi yang sudah pensiun?
tadinya di pasar
tadinya di pasar
Dia belum tahu mau apa.
Tapi belum tahu mau usaha apa.
Dia mau nikah sama yang kerja di rumah Kang Bahar.
Mudah-mudahan ada jalannya, ada rezekinya.
Kita kasih semangat, kita doakan terus.
Dia tadinya di terminal juga.
Sebelum masuk terminal, dia anak geng motor.
Dia lagi kerja.
Yang penting nggak di tempatnya yang lama.
Sudah punya anak?
Mudah-mudahan dia cepat dapat kerja.
Saya yang meminta mereka pensiun.
Karena sudah terjadi kekacauan.
Seperti yang dulu dikhawatirkan Kang Bahar.
Semua karena ambisi.
Pada kekuasaan dan dendam.
Mereka saya minta pensiun.
Untuk menghindari perang.
Dan mengajak mereka untuk menempuh jalan baru.
Seperti yang dilakukan Kang Bahar.
Sebelum dia meninggalkan kita.
Ke terminal, nggak bilang iya buat beliin.
Udah pulang. Nining mau ikut Akang. Akang.
Akan balik lagi ke terminal.
Mau ternak lele. Gak apa-apa.
Penghasilan dari ternak lele nggak menentu.
Nggak seperti di terminal.
Setiap hari bawa pulang uang.
Gak apa-apa, yang penting kalau nanti usaha lele.
Akang kerjanya harus tekun.
Mau kerja keras.
Biar usaha ternak lele Akang bisa berkembang.
Biar Akang bisa punya uang banyak.
Terus bisa beliin Nining rumah sama mobil.
Kamu udah kerja lagi.
Nanti gaji pertama traktir aku ya.
Kalau buat naktir mah nggak usah nunggu gaji pertama.
Saya udah sama-sama bebas jam kantor.
Di warung nasi yang waktu itu.
Ya di kafe atuh.
Ya udah, nanti kita teleponan lagi ya.
Kamu punya uang 300 ribu?
Ada, pas 300 ribu.
Kemarin sepatu saya ada yang laku.
Saya kan udah kerja lagi.
Mau saya rayain sama Prita.
Mau saya ajak makan.
Kamu bukannya ada masalah sama Prita?
Yaudah, ambil aja ke toko.
Selamat siang, Pak.
Apa? Kamu di dapur? Iya.
Coba ke depan. Emang kenapa? Ya udah.
Ke depan aja.
Tanya Teh Kinasi dulu.
Teh, ada dik-dik, boleh masuk?
Ya boleh atuh, masa enggak?
Kemarin aku ke pasar, itu yang terakhir.
Kayak anak sekolah yang baru lulus aja.
Anggap aja aku anak sekolah yang baru lulus.
Terus sekarang aku pengangguran.
Aku gak mau nikah sama pengangguran.
Siapa yang bisa tenang kalau calon suaminya pengangguran?
Nanti kalau udah nikah, mau dikasih makan apa?
Saya mau jadi tukang sampah.
Jadi petugas kebersihan?
Akang mau jadi tukang bebersih sampah?
Saya dulu dianggap sampah masyarakat.
Mau kerja jadi tukang bersihin sampah aja.
apa tukang bersihinnya
gini tukang berhenti
Silahkan lihat-lihat dulu.
Temennya yang kerja di sini mana?
Temen yang mana?
Ada sepatu jogging nggak?
Saya 3 hari lagi masuk pelada tinju.
Jadi wakil Bandung buat Prapon.
Iya, makanya saya butuh sepatu buat jogging.
Gak apa-apa, gak jadi.
Selamat dulu deh.
Murad sama Pipit nggak ada.
Waktu kamu tinggal hari ini.
Besok sudah waktunya pengambil alihan kekuasaan.
Waktu yang sudah saya tunggu-tunggu sejak lama.
Saya nggak mau waktunya mundur gara-gara kamu nggak bisa nyari Murad sama Pipit.
Terus kasih tahu Darman.
Kita masih nunggu kabar dari Unang.
Begitu kita dapat kabar posisinya di mana.
Sayang kalau nggak dihabisin.
Terus mau kamu habisin?
Kan buburnya nggak tumpah ke tanah.
Tapi itu kan bekas.
Kalau gitu buatin yang baru.
Kalau lapar, mau bubur.
Bilang aja dari tadi.
Untung ada kamu.
Jadinya saya bisa dapat sepatu bagus, tapi harganya murah.
Ah, bisa aja.
Terima kasih, Jup.
Iwan udah gak kerja di situ.
Yang kemarin aku ceritain.
Dia udah keluar dari toko jeans.
Kata temannya, Iwan masuk pelatda tinju.
Jadi wakil Bandung buat prapon.
Dia petinju?
Iya, kata temennya.
Dia di situ cuma kerja part time.
Sekarang udah gak lagi.
Ikut apa tadi?
Pemusatan latihan daerah.
Kalau dia nggak kenal sama aku.
Gak tau nomor telepon aku.
murah sama pipit
gw gak tanya
lo gak setuju dong
ya udah vos
hey sudah lagi

Kebetulan atau sengaja cari saya?
Supaya semua bekas anak buah saya nggak perlu balas dendam.
Tapi orang-orang yang sudah menghajar mereka mendapat hukuman.
Jamal, saya akan seret dia ke tempat yang lebih pantas.
Aku udah kelamaan di sini.
Gak enak sama Teh Kinasi.
Aku pulang dulu ya.
Nanti sore saya tunggu di tempat yang kamu tahu.
Salam buat Teh Kinasih.
Saya ada perlu.
Ibu mau ketemu saya?
Ada apa, Bu?
Aku mau beli cilok.
Cilok Om Ubed.
Kita kan udah berapa kali ke tempatnya jualan.
Tapi Om Ubednya nggak ada terus.
Tahu dari siapa saya butuh karyawan?
Jadi langganan kamu yang tiga anak kecil itu nggak tahu.
Sekarang kamu jualan di sini.
Iya, kan akunya lupa ngasih tahu.
Masuk dulu aja tuh, kita ngobrolnya di dalam.
Beli kue balok aja yuk.
Kalau kue balok mah nggak usah beli kali.
Mau rasa apa? Original, keju atau green tea?
Kalau ternyata nggak enak gimana?
Ibu cobain aja dulu yang sudah mateng.
Kalau enak, nanti saya siapin yang fresh from oven.
Cuma kehilangan tiga pelanggan mah gak apa-apa.
Jangan bilang cuman, pelanggan itu jangankan tiga.
Satu aja penting tahu.
Kok semua jadi nyerang saya?
Bukan nyerang, ngasih tahu.
Ini Ceratmi, karyawan baru.
Sok atuh salaman dulu.
ini si eda
Ini perempuan semua.
Iya, emang kenapa?
Kita harus cari yang laki-laki.
Merasa ganteng sendirian.
Saya dikasih harga modal.
Tuh, ada kue balok yang udah matang.
Saya pesenin dorongannya dulu.
Saya tahu Akang.
Masa Akang nggak tahu sama diri sendiri?
Kalau kamu tahu saya.
Sekarang udah enggak.
Saya udah pensiun.
Memangnya di pasar akang pegawai?
Kalau bukan pegawai.
Kok belum diambil kue baloknya?
Nunggu dorongannya dulu.
Takut macet ya.
Ini Kang Dik Dik.
Disesuaikan itu maksudnya apa? Mau cari buku apa, Kang?
Pertanyaan saya belum dijawab.
Sebelum saya jawab, saya boleh nanya dulu?
Akang keluarga Kang Bahar.
Keluarga Kang Mus.
Kita memang masih keluarga.
Tapi saya kan sudah pensiun.
Nggak ikut lagi di bisnis sana.
Saya nggak akan turun kalau ada perang.
Saya udah biasa jadi tukang kue balok.
Kang Mus malahan nggak mau ada perang.
Malah nyuruh yang lain ikut pensiun.
Buat keluarga Kang Bahar, keluarga Kang Mus.
Kalau beli buku di sini dapat diskon.
Itu yang tadi Darmaji maksud disesuaikan.
Saya sama keluarga Darmaji punya hutang kebaikan.
Sama Kang Bahar, sama Kang Mus.
Intinya semua udah jadi masa lalu.
Ngomong-ngomong, masih kerja di toko setan?
Setan sama jin kan saudara.
Saya mengundurkan diri.
Saya mau masuk pelatda tinju.
Hebat kamu, Wan.
Saya perlu buku-buku tentang wirausaha.
Papa, teman-teman mau kue balok.
Sini, salim dulu nih sama Om Iwan.
Ini anak saya, Mick Jagger.
Kalau ganteng iya.
Kalau kayak Kang Komar.
kamu mau apa kesini
Kamu mau.
Kamu udah pulang sekolah?
Sekarang lagi di mana?
Kamu mah kebiasaan.
Pulang teh suka mampir ke mana dulu?
Di rumah nggak ada bakso.
Kamu kalau dibilangin.
Kalau udah deket rumah.
Telepon atau SMS ke mama.
Di rumah nggak ada orang.
Mama di kantor.
Tempat bikin kicimpring.
Cuma nggak lama.
Seperti kalau langsung.
Kalau pakai HP kan.
Ibu-ibu emang pintar ngatur keuangan ya.
Ada yang bisa kami bantu?
Saya lihat tukang bubur, Bos.
Lagi dorong gerobaknya.
Saya nyuruh kamu nyari Murad sama Pipit.
Bukan tukang bubur yang mirip Murad.
Kamu gak salah orang.
Kasih tahu Darman.
Itu anak buah Jamal yang dulu nyusup ke pasar bukan?
Tunggu di sini.
Kalau saya atau bekas anak buah saya yang sudah menjadi korban dibutuhkan untuk dimintai keterangan.
Kalau nanti dari hasil penyelidikan ternyata saya atau bekas anak buah saya justru yang salah.
Kami siap bertanggung jawab.
Semua kasus ini saya serahkan kepada pihak kepolisian.
Saya menghindari perang.
Kami akan menangani kasus ini, tetapi tetap dengan mengedepankan asas praduga tak bersalah.
dia teman saya
Saya nggak sengaja, Pak.
Biar saya yang ngurus.
Kamu boleh pergi.
tidak ada masalah
Saya di kantor polisi.
Dari mulai kejadiannya, siapa saja yang terlibat.
Di mana, sampai kemungkinan motif-motifnya.
Saya melihat ini saling berhubungan.
Termasuk dengan kasus Resti yang sedang kita tangani.
Pelajari lagi laporannya dengan baik.
Kemudian langsung lakukan penyelidikan dan penyidikan.
Apabila bukti-bukti kita sudah cukup kuat.
Itu mau dibuang ke Sungai Cikapundung?
Mau saya bawa ke kantor polisi?
Kita langsung bergerak.
Lakukan penyelidikan dan penangkapan terhadap para tersangka.
Mau langsung berangkat?
Tapi saya belum tahu di mana tepatnya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kamu lagi di rumah?
Saya mau setor.
Boleh ngajak teman?
Mau ikut jualan juga?
Cuma mau kenalan aja.
Laki-laki atau perempuan?
Teman dekat saya.
Dia tahu saya bisnis sama kamu.
Mau kenal kamu.
Boleh, setengah jam lagi juga aku udah keluar.

Cepat turun. Iya, Kang, sebentar. Kaki saya sakit.
Hei, si rambut.
Merah. Apa kabar? Lagi sakit, Kang. Kenapa? Tabrak motor. Lagi nyebrang jalan? Iya.
Nggak lihat kiri kanan dulu? Enggak. Itu salah kamu. Saya buru-buru. Mau ke mana? Dikejar Kang Murad.
Mama meni lama pisan ih. Mama sibuk. Neng nunggunya udah sejam tahu.
Halo? Cek, mau balik lagi ke kantor? Emangnya kenapa?
Ada tamu 3 orang mau ngelamar kerja. Ya, saya balik lagi ke sana.
Mama mau balik lagi ke kantor. Saya bukan balik lagi, tapi belum pulang. Nunggu Murad.
ada di laporan saya
Orang yang disusupkan ke pasar, terus bawa kabur uang iuran dari pedagang.
Baik, saya ambil alih.
Saya boleh pergi dulu, ada urusan.
Kalau diperlukan, saya siap dipanggil.
Iya, kan barusan udah kenalan.
Kamu jangan cemburu.
Siapa yang cemburu? Aku cuma mau kenalan tahu.
Kalau kerja nggak ada partner, capek.
Saya mau minta izin ke Kang Gobang untuk tambah orang.
Awal kita nggak beli empang.
Nanti kalau usahanya udah jalan, baru kita pikirin buat beli empang.
Yang penting untungnya banyak.
Keamanan pasar sama nagih iuran repot kalau harus kamu handle sendirian.
Mungkin saya ikut masuk ke dalam.
Terus yang ngurus parkir siapa?
Saya mau ngajak beberapa orang yang saya kenal.
Terima kasih, Kang.
Ya Bun, sama-sama.
Saya duluan ya.
Sampai besok ya.
Datang sama pacarnya. Udah.
Gak tau ah, aku gak bisa nilai diri aku sendiri.
Terus sekarang aku mau ngomong soal lain.
Tadi aku iseng-iseng, coret-coret, bikin desain baju.
Ya udah, ngobrolnya juga dilanjutin besok aja.
Dari PT ABC.
ABC-nya singkatan dari apa?
Apabila Bandung cerah.
Lamaran aku diterima.
Kita udah ada kesepakatan mau jualan bareng bareng.
Kenapa kamu malah ngelamar kerja di perusahaan?
Aku ngelamarnya udah lama.
Udah 2 bulan yang lalu.
Boleh nggak buat aku terima?
Bapak aku ngizinin aku usaha kayak gini.
Tapi katanya lebih seneng aku kerja kantoran aja.
Kecilnya atau banyak penghasilannya lebih pasti.
Katanya bisa lebih diatur, bisa nabung, terus mikirin nikah.
Nikah sama siapa?
Ngerayain kamu yang udah kerja lagi. Iya.
Dari mana, Mus?
Dari kantor polisi.
Semua masalah yang terjadi sekarang.
Saya minta bantuan polisi untuk menyelesaikannya.
Biar nggak diselesaikan dengan hukum jalanan.
Biar semua bekas anak buah saya yang masih jadi keluarga saya nggak sama aja seperti si Jamal.
Biar dendam nggak dibalas dendam.
Biar nggak ada perang.
Biar.
Nggak ada korban.
Saya mau kembali ke Jakarta.
Saya harus jualan gorengan lagi.
Biar punya uang, biar bisa makan.
Kalau semua sudah selesai.
Ke Garut.
Ziarah ke makam Kang Bahar.
Bersihkan daun-daun kering yang jatuh.
Cabut rumput-rumput yang tumbuh.
Supaya kamu bisa tetap melihat dengan jelas bagian penting sejarah hidup kamu.
Masih lama atau sebentar?
Bukan lagi perjalanan baru yang akan kita tempuh.
Tapi perjalanan terakhir.